Bisa-bisa kegiatan dihentikan.
Karena gak ada lampu.
Kalau begitu mah harus bantu. Saya.
Jangan gara-gara mati lampu, takjil nggak datang.
Yaudah yuk kita ke musola.
Sekalian pulang dulu.
Dari orang lain.
Mimin malu, Kang.
Akang teh gak usah mikirin mas kawin yang mahal.
Listrik di musola mati.
Mungkin ada yang konslet.
Kamu sudah tanya sama aku?
Sudah, Pak Ustadz.
Oh, tidak, tidak.
Saya tidak mau sama Barnas.
Pintu jati saya aja tidak balik-balik.
Ribu aja bisa jadi 2 juta.
Kamu jemput Akum dulu.
Tidur di dalam, Kum.
Udah kayak petinju.
Begitu saya sampai rumah.
Jeniper belum pulang, Kum.
Makanya saya cari dia.
Eh, ternyata Jeniper tuh main engklek sama Mak Suha.
Ke rumah Aceng.
Kamu mah aneh ya, Kum.
Yang ke rumah Aceng tuh saya.
Itu masih main engklek.
Kamu ke rumah saya.
Jennifer juga main angkreknya di rumah saya.

Kok pandangan kamu kayak gak ngerti, Kum?
nah gitu kum
Nah.
Gitu, Kum.
jadinya gitu kum
Iya.
jadinya gitu kum
Tuku.
jadinya gitu kum
Kenapa kamu, Ceng?
Si Debbie senang banget sama baju itu.
Terus dia bilang sama saya.
Pah, Debbie beliin lagi dong satu.
Tenang aja Debbie, Papa beliin 5 lagi.
Kalau Debbie udah pulang berarti Jennifer udah pulang.
Tunggu sebentar, Doi.
Tadi Kusoy ke sini.
Dia bilang katanya lampu di musola mati.
Terus kenapa, Kum?
terus kenapa kok
Itu teh berarti pertanda.
Malam ini gak ada taraweh.
Jadi kita harus jalan-jalan.
Kadang-kadang bener juga kamu, Ceng.
Punten, dipanggil Pak Ustadz Kemet sekarang.
Saya pergi dulunya.
Ada siapa saja di sana?
Mati. Bisa-bisa.
Sekalian pulang dulu.
Pakai dulu. Aku pakai sendal.
Kita pulang dulu ya.
Makasih, Bu.
Saya juga ikut pamit deh.
Mau buka puasa.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Kamu bisa betulin listrik musola apa tidak?
Nggak berani, Pak Ustadz.
Berani atau tidak bisa?
Kalau kita panggil orang, berapa lama?
Untuk perbaikan paling sejam 2 jam.
Tergantung kerusakannya sih, Pak Ustadz.
Kira-kira biayanya berapa?
Biayanya belum bisa diketahui kan.
Tergantung apa yang harus diganti, kerusakannya di mana.
Kayak begitu, Pak Ustadz.
Kan untuk musola, Pak Ustadz.
Kang Barnas tidak akan berani.
Bisa kualat nanti dia.
Dia mah tak peduli.
Tidak peduli.
Apa saja dimanfaatkan.
Berarti besok Pak Ustadz kita cari orang yang bisa membetulkan listrik di musola.
Ya kalau begitu besok saja kita betulin.
Berarti malam ini musola gelap, Pak Ustadz.
Kalau begitu saya permisi, Pak Ustadz, sudah mau maghrib.
Saya antar Kang Akum dulu, Pak Ustadz.
Ini udah ajan belum?
Jadi ajannya nggak kedengeran.
Kita denger ajan dari HP aja.
Saya nggak punya kuota.
Pakai HP kamu aja dong.